Kita jalan. Mau ke mana? Ya, bentar aja. Soalnya penting. Yuk. Ya udah ya, aku tapi izin dulu sama Mama. Oh ya. Ya. Kamu tunggu sini ya. Ya, ya. Tuh copot lagi, copot lagi. Mana, mana, mana, mana. Aing nggak bisa deh bikin beginian. Tapi jangan dibetot-betot, yuk balik lagi betot I deh. Iya. Ya tuh, mama, aku buru-buru banget nih. Soalnya aku mesti pergi sama Raka, katanya ini urusannya penting banget soalnya.
Tuh kan, you gitu deh.
I baru aja sembuh dari sedih. Aduh.
Si Ayah udah jadian sama Satria.
Kita cabut dulu ya.
Kita ada janjian mau pacaran nih berdua.
Pacaran? Siapa yang pacaran?
Tapi kok gue gak cemburu ya?
Ajarin sama Satria.
Terus gue bisa tunangan dengan tenang sama Talita.
Siapa ya? Itu nenek-nenek di depan kaca.
Kok cantik amat?
Eh, jangan nenek-nenek.
Bilang jangan nenek-nenek.
Eh, siapa itu ya?
Wanita separuh baya.
Aduh, aku mestinya pakai pakaian seperti ini terus nih.
Sering-sering begini nih.
Gue akhirnya tunangan juga sama Talita.
Ya mudah-mudahan papa mamanya Talita.
Dia bisa terima gue apa adanya kayak.
Aduh, gue kan butuh restu dari dia juga.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Nenek nggak boleh tahu nih nenek.
Nenek tahu dia pasti bisa ngamuk.
Kalau nenek-nenek lampir di sebelah itu.
aduh gimana ya
aduh saya dengerin gua ya
Bikin aku.

Aja. Iya. Iya.
Udah, nggak apa-apa. Makasih ya, Mbak.
Ayo dengerin gua dulu.
Kalau kita pura-pura pacaran.
Ya bagus kan?
Lu pikir deh.
Kalau mereka tahu kita udah pacaran.
Nah, berarti udah nggak ada masalah antara lo.
Lu pikir selama ini masalah Talita sama Raka tuh kenapa?
Kalau mereka berantem tuh kenapa?
Talita tuh cemburu sama
Kalau si Raka sama Talita tahu.
Kita udah pacaran.
Nah, berarti mereka hubungannya baik-baik aja.
Nah, lo ikut ngebantu hubungan mereka. Gimana?
Udah gak usah mikir-mikir.
Terserah kamu lah.
Aku juga nggak ngerti kok maksudnya.
Jadi kita terusin pura-pura pacaran.
Ya udah terserah kamu aja.
Kenapa kayak
Kayak orang sakit perut apa kedinginan gitu ya?
Gak apa-apa deh.
Tapi yang penting gue udah bisa jadi pacarnya Ayah.
Wah, asik nih.
Diminum ini ya, teh manis.
Kayaknya aman nih.
Jangan bohong sama nenek.
Kalau kamu cuma mau ke rumah Talita.
Gak mungkin kamu mengendap-mengendap begitu.
Gue bentar lagi kan mau tunangan sama Talita.
Aku mau ke tempat mama.
Langkain dulu mayat nenek kalau dia mau ketemu kamu.
Kamu itu sudah ditelantarkan sama dia sejak kamu kecil, Raka.
Dia tuh nggak pantas. Jadi ibu kamu tuh dia tuh nggak pantas.
Kamu itu terlalu baik sama dia, Raka.
Nggak mau.
Nenek nggak mau lihat kamu sedih atau terluka.
Tetap aja gimana pun mama.
Dia kayak apa pun, dia tetap aja mama aku, Nek.
Aku tetap butuh restu dari dia, Nek.
Raka, mama kamu itu sudah ninggalin kamu sejak kecil.
Dia itu sudah nggak peduli lagi sama kamu, Raka.
Apa sekarang dia mau peduli sama kamu?
Apa kamu tahu mama kamu itu di mana sekarang?
Waktu itu aku ngeliat ada surat di laci.
Di situ ada tulisan alamatnya.
Alamat rumahnya Mama.
Apa itu berarti dia itu mau peduli sama kamu?
Ya, Mama mau peduli atau enggak, yang penting aku harus ketemu Mama.
Aku butuh restu dari Mama. Terserah kamu.
Tapi kami nanti kalau sampai terjadi apa-apa sama kamu, jangan sampai kamu menyalahkan nenek. Ya, ya. Bahwa nenek itu gak pernah wanti-wanti sama kamu.
Makasih ya, Nek. Copot rambut ayah. Itu karetnya. Kan. Lagian.
You nggak mau you berduaan sama I.
Lagi kan mau nikah. Bakalan tinggalin I. Ya elah, baru juga tunangan. Iya kan.
Tunangan sama aja. Habis tunangan kan nikah.
Bener-bener deh, nggak nyangka. Perasaan baru kemarin.
I ngeliat you ngerangkak-ngerangkak ambilin semua barang-barang dari lantai you.
Masukin dalam mulut you.
Aduh, ini bakalan tinggalin I beneran nih.
aduh jangan betot dong

You cepet bener sih gedenya you.
You nggak bisa jadi bayi lagi ya, you.
Non dicari sama Den Raka.
Oke, bilang Raka sebentar, coming soon.
Lanjutin sendiri dulu ya.
Kenapa, kenapa, kenapa? Udah cobain bajunya belum? Bagus kan?
Bagus sih, tapi aku belum coba.
Aku belum dicoba, tapi bagus kan?
Gini, tadi aku udah mau coba, tapi tiba-tiba aku teringat seseorang.
Iya, itu bentar lagi kamu bakal ketemu dia.
Bentar aja, soalnya penting.
Ya udah ya, aku tapi izin dulu sama mama. Oh, ya. Ya. Kamu tunggu sini ya. Ya, ya. Itu copot.

Nggak bisa deh bikin beginian.
Tapi jangan dibetot-betot, you balik lagi betot I deh.
Tuh mama, mama, aku buru-buru banget nih.
Soalnya aku mesti pergi sama Raka.
Katanya ini urusannya penting banget soalnya.
Tuh kan, you gitu deh.
I baru aja sembuh dari sedih.
Ayu mau tinggalin Ayu pergi sama Raka.
Bye. Nih, Mbak.
Iya, terima kasih, Mbak.
Yaudah Satria, aku mau pulang.
Kamu juga sekalian narik ojek lagi, Gih, biar dapat uang yang banyak.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Tunggu ayah, tunggu, tunggu, tunggu.
Kok lo balik sih?
Ya, nanti dicari sama Nyonya.
Jangan, gua ada rencana mau ngajak lu jalan berdua. Buat ngerayain kita baru jadian.
Ya, untuk apa dirayain, kan hanya pura-pura.
Tapi kalau yang ini harus dirayain.
Gini, soalnya.
Kalau.
kalau orang pacaran
Pacaran.
Tapi jarang jalan berdua.
Nanti Raka sama Talita tuh curiga.
Mendingan kita tuh harus sering jalan berdua.